Cek, apa jangan-jangan mau rujuk lagi?
Ya bagus atuh, Ce. Bagus buat Tuti.
Dulu aja diceraiin, sekarang mau diambil lagi.
Lagian kalau mau balik lagi ngapain dulu diceraiin?
Kalau sekarang mau rujuk lagi, jatuhnya kan bakalan jadi istri kedua, istri muda.
Kayaknya kok Pak Kemet biasa aja gitu pas ngedenger kalau Tuti kabur.
Jangan-jangan emang Tuti ada di sana ya, Mak?
Tuti itu deket banget sama Pak Kemet.
Satu-satunya orang yang bisa didengar sama Pak Kemet ya cuma Tuti.
Denger Tuti kabur terus kayaknya Pak Kemet santai-santai aja begitu.
Mak pulang dulu ya.
Silahkan diminum, Pak.
Banyak yang berubah sejak nggak ada emak.
Anak-anak seperti kehilangan ibunya.
Yang pulang ya pulang, ya pergi ya pergi.
Gak ada lagi ikatan yang kuat seperti dulu, Mak.
Tapi alhamdulillah sekarang emak kembali ke Ciraos.
Berkumpul lagi sama semua orang.
Saya senang sekali, Mak.
Insya Allah mulai sekarang kita bisa kembali menghidupkan budaya Marawis, Mak.
Pengantin barunya.
Selamat ya, Dede.
Luar biasa loh. Jarang-jarang bisa ketemu sampai ke cicit. Amin. Ya sudah, silakan dilanjutin Pak Mustaqim.
Terima kasih banyak ya, Im.
Silahkan duduk, Bu.
Tumben, Bu Yola nggak ke taman bacaan?
Ini saya juga mau ke sana, Bu.
Tapi saya mampir dulu ke sini.
Mau ngajakin Bu Dokter ke taman bacaan.
Buat ngebantuin anak-anak nyusun cerita.
Karena di sini ada peran dokter.
Jadi mereka bisa nanya nanya langsung sama bu dokter.
Supaya penggambarannya nggak salah, Bu.
Wah, saya senang sekali, Bu.
In, kita ke taman bacaan ya.
Taman bermain kok sepi sih?
Emangnya bapak-bapaknya pada ke mana?
Itu yang tadi bikin saya marah, Bu Yola.
Mereka tuh pergi aja gitu aja seenaknya.
Terus mereka titipin anak anaknya sama Pipin.
Ya, begitulah, Bu.
Kalau anak-anak diurus sama bapak.
Memang bukan kodratnya.
Bu.

sebel bapak favio
Nanti kalau Entut ada di rumah.
Saya kasih tahu kamu.
Kalau sampai malam ini Entut belum pulang.
Nanti kalau Entut ketemu.
Saya antar ke sini.
Saya pamit dulu ya.
Tuti mungkin ada di rumah Pak Kemet.
Meni lama Kang Tisna.
Apa jangan-jangan mau rujuk lagi?
Ya bagus atuh, Ce.
Bagus buat Tuti.
Sekarang mau diambil lagi.
Kalau saya jadi Ciyoyo.
Lagian kalau mau balik lagi.
Kalau sekarang mau rujuk lagi.
Jatuhnya kan bakalan.
Jadi istri kedua, istri muda.
Udah aja Entin, mendingan saya pulang.
Lama ditungguin nggak pulang-pulang.
Udah ah, saya pamit ya, Ce.
Kalau cuma perang-perangan aja mah ceritanya nggak seru.
Gimana kalau tentara Belanda ingin mengepung para pejuang?
Pas tentara Belanda ingin menembak pejuang.
Tentara Belandanya langsung jatuh cinta sama pejuang.
Kamu Klau cinta-cintaan melulu.
Ya udah, gak usah cinta-cintaan, Ward.
Pas tentara Belanda ingin menembak pejuang.
Tiba-tiba tentara Belandanya kasihan sama pejuang.
Kemudian istrinya pejuang ngeliat.
Kamu teh gak usah rubah-rubah ceritanya.
Kan kemarin kita sudah sepakat.
Dini sekarang lagi nulis ceritanya.
Masa sih ceritanya cuma perang-perang aja, War?
Ya bosen atuh.
Betul nggak, Pep?
Febri mah ikut-ikut aja, Klau.
Tuh, Febrinya aja setuju.
Gak mau dia, Ward.
Denny kan nurutnya sama kamu.
Oh, atau gini aja.
Tentara Belanda kan kasian sama pejuang.
Istrinya pejuang cemburu.
Padahal di sini mah gak ada cinta-cintaannya, Ward.
Tapi karena cemburu.
Istrinya pejuang berangkat jadi TKW.
Di Arab.
Di zaman itu mah belum ada TKW, Klau.
Ya namanya juga cerita, Pep.
hai kalau dia
Daripada pulangnya jalan kaki.
Mendingan boncengan aja sama om sini bertiga.
Dasar Bapak Durjana.
Kamu teh kenapa marah, Sarkum?
Serba salah saya, boncengin Febri nggak boleh.
Boncengin kalau dia nggak boleh.